Untuk pertama kalinya Presiden Filipina Rodrigo Duterte berkunjung ke Indonesia.
Duterte akan bertemu Presiden Joko Widodo untuk membahas sejumlah agenda.
Duterte tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada Kamis pukul 10 malam.
Ini merupakan kunjungan pertama Duterte ke Indonesia setelah dilantik menjadi Presiden Filipina.
Duterte akan berada di Indonesia selama 2 hari untuk membahas sejumlah agenda.
Seputar hubungan diplomasi dalam bidang ekonomi, politik, sosial, dan budaya.
Di antaranya mengenai isu perompakan kapal-kapal di wilayah perairan Filipina Selatan.
Pengamanan laut di perairan Sulu dan pemulangan sekitar 700 jemaah haji Indonesia.
Yang lolos berangkat ke Arab Saudi lewat Filipina.
Selain itu, Duterte rencananya akan diajak oleh Joko Widodo blusukan ke sejumlah pasar di Jakarta.